Kalau emang mau kerja, kenapa belum berangkat?
Ntar, Mak. Lagi nunggu.
Nunggu Amin, Mak.
Oh, seperti itu.
Ngapain lu nunggu si Amin?
Bang Ojak mau sewain motornya ke Kang Amin, Mak.
Buat diojekin lagi.
Oh, seperti itu.
Terus kue buat selamatan mana? Lo udah bikin belum?
Belum, Mak, bentar lagi.
Nunggu Mbak Surti, Mak.
Laki bini sama aja.
Min, lo di mana?
Di warung Pok Mumun.
Lo mau tambahan rezeki nggak?
Mau, lumayan buat tambahan orang jajan. Bisa meren.
Ya udah, gue tunggu di rumah ya.

Bagus ya. Baru aja.
Berapa hari kerja udah dapet cewek.
Namanya? Namanya.
Maya, Mak.
gajah nyanyi tuh u

Supervisor apa gebetan?
Dia yang ngajarin Bang Ojak jualan motor.
Kemarin aja lu mewek-mewek.
Sekarang lo belain aja terus laki lo.
Mak kagak rela.
Kalau emang mau kerja, kenapa belum berangkat?
Nunggu Amin, Mak.
Oh, seperti itu.
Ngapain lu nunggu si Amin?
Bang Ojak mau sewain motornya ke Kang Amin, Mak.
Buat diojekin lagi.
Oh, seperti itu.
Terus kue buat selamatan mana?
Lo udah bikin belum?
Belum, Mak, bentar lagi.
Nunggu Mbak Surti, Mak.
Laki bini sama aja.
Berarti kita kompakan, Mak.
Buat Panglaris.
Gue udah sarapan.
Nah, kalau begitu cocok buat cuci mulut.
Malah bikin kotor lagi dong.
Bang Deddy mau manggal di mana?
Kayaknya di SD rame.
Di SD ramenya kalau pagi doang.
Siangan dikit udah pada masuk.
Pagi, Ineke. Mas Pur.
Kamu mau kerja apa mau
Kok nggak lewat-lewat ya?
Pagi sama sore lo antar jemput gue di kantor.
Kantornya di mana, Kang?
Ya ntar gue kasih tau kan sekalian nganterin gue.
Nah, lu kan ngojek bawa motor gue seharian.
Sorenya lo kasih bini gue dah 30 ribu.
Emang penghasilan ngojek.
Seharinya berapa, Kang?
Ya kagak pasti, cuman kalau 30 ribu aja mah dapet.
Lumayan buat tambah tambah jajan.
Daripada ngandelin bantuin Teh Ani aja.
Kang, katanya mau ke kantor, kok masuk?
Gue mau ngambil helm bini gue dulu.
Bang, bubur bungkus satu cepet, nggak pakai lama.
Tadi kagak mau, sekarang mau.
Kembaliannya belum ada. Kok bisa? Ya bisa. Namanya.
Juga panglaris. Nih. Makasih. Kirain kembalian.
silahkan kob chuan setan allah
quedar aku juga ke dist password
kirain kembaliannya diikhlasin
Boleh. Ya boleh atuh Pur. Saya kan cuma nanya.